Kita beralih ke informasi lainnya. Spanduk bertuliskan "Jangan pilih capres jahat" yang terlihat di salah satu jembatan penyeberangan di daerah Cempaka Putih dan Kramat Sentiong, Jakarta Pusat pada Selasa silam.
Seperti diketahui, dipasangnya spanduk itu tidak lama dari ajakan Mahfud MD yang mengajak untuk menggunakan hak pilih demi menghindari terpilihnya pemimpin jahat.
Spanduk tersebut bertuliskan jangan pilih capres jahat yang dipasang oleh kelompok yang menamakan diri mereka masyarakat anti golput dengan ilustrasi surat suara.
Lewat akun Twitternya, Mahfud menjelaskan pernyataan pemimpin jahat dikutipnya dari salah satu perkataan rohaniawan Katolik Frans Manyisuseno.
Ia meminta masyarakat agar tidak menafsirkan pernyataan pemimpin jahat secara liar.
Keberadaan spanduk yang membawa polemik saat ini sudah tidak terlihat lagi meskipun Bawaslu mengatakan pihaknya belum bisa mengambil tindakan apa pun mengingat masa kampanye belum dimulai.
Sekarang pertanyaannya adalah apakah
Apakah pasangan calon tersebut telah sudah ada.
Sekarang kan belum ada.
Jadi kita harus bisa melihat bahwa dari unsur undang-undang pemilu atau kampanye menurut pemilu itu menurut kami itu belum dapat dikenakan pidana pemilu misalnya.
Tapi kan kita harus melihat bahwa masih ada undang-undang yang lain.
Misalnya undang-undang tentang ketertiban umum.
Ataupun juga tentang.
Atau juga undang-undang mengenai ITE.
Itu semua dapat bisa dipergunakan.
Oleh karena itu kami mungkin.
Kami sangat mengharapkan bantuan dari teman-teman kepolisian untuk dapat menindaklanjuti hal tersebut.
Kan karena itu masih dalam ranahnya kepolisian.
Itu bukan dalam ranahnya Bawaslu untuk melakukan tindakan.
Sekali lagi, pasangan capresnya belum ada.
Dan juga masa kampanyenya belum dimulai.
Sebelumnya kontroversi mengenai pemimpin jahat.
Muncul dari mantan Ketua MK Mahfud MD saat memberi pembekalan bagi kader PSI.
Mahfud pun meminta kader PSI terus mensosialisasikan.
Agar para calon pemilih menggunakan hak pilihnya.
Agar Indonesia terhindar dari pemimpin yang jahat.
Yang bagus baik presiden maupun DPR, tidak boleh begitu. Kita melakukan pemilu ini bukan memilih orang yang bagus betul, tetapi untuk menghindari orang jahat memimpin.
baik presiden maupun dpr
nah boleh begitu